Beberapa jam setelah meringkus dua pelaku perampokan dan pembunuhan di rumah mewah di kawasan Pulau Mas, Jakarta Timur.
Polisi kembali menangkap seorang tersangka lagi bernama Alvin Sinaga.
Tersangka Alvin ditangkap di perumahan Villamas, Bekasi Utara pada Rabu malam.
Beberapa jam setelah penangkapan tersangka Ramlan Butar-Butar dan Erwin Situmorang di Rawalumbu, Bekasi.
Dari keterangan penyidik, saat akan ditangkap tersangka Alvin berusaha melarikan diri sehingga dilumpuhkan dengan peluru oleh polisi.
Alvin yang merupakan seorang residivis berperan sebagai sopir atau joki yang mengantar pelaku lain dengan menggunakan mobil Suzuki Ertiga.
Saat ini polisi masih memburu satu tersangka bernama Yus Pane.
Ini pelaku yang ketiga kita tangkap ini berinisial S ya.
Jadi sesuai dengan interogasi dari tersangka yang masih hidup ya.
Bahwa tersangka S ini adalah sebagai pengemudi ya, sebagai driver.
Jadi membantu di dalam pelaksanaan kegiatan perampungan tersebut.
Dan dia yang berada di dalam mobil.
Jadi sehingga nanti kalau sudah mendapatkan barang yang dia cari.
Baru dia langsung pergi segera dengan segera itu.